Presiden Joko Widodo Kamis petang meresmikan Jalan Tol Palembang Indralaya.
Seksi 1 dari 3 seksi yang direncanakan rampung akhir 2017.
Jalan tol Palembang Inderalaya sepanjang 22 km menjadi fokus perhatian Presiden Jokowi.
Karena biaya pembangunannya melebihi tol yang lain.
Penyebab jalan tol Palindra lebih mahal karena dibangun di atas rawa-rawa.
Yang membutuhkan penimbunan lebih banyak.
Namun kecepatan pengerjaan konstruksi khusus jalan tol ini diapresiasi Presiden.
Seksi 1 Tol Palindra menghubungkan Kota Palembang Pemulutan Kabupaten Ogan Ilir sepanjang 7 km.
Dua seksi lainnya dari Pemulutan hingga Sungai Rambutan dan Sungai Rambutan Inderalaya
Ditargetkan selesai akhir 2017.
Dengan diresmikan tol ini sebagai langkah dalam mewujudkan tol Trans Sumatera.
Yang menghubungkan setiap provinsi di Pulau Sumatera.
Serta penghubung Pulau Sumatera dengan Pulau Jawa.
Tol Trans Sumatera ini mulai banyak yang sudah jadi di ini Palembang Indralaya.
Jadi besok kita ke Medan juga dari Medan, Kuala Namo.
Tebing Tinggi juga akan kita resmikan Medan Binjai.

Presiden Joko Widodo menargetkan pada akhir tahun ini.
Pembangunan sejumlah tol di Indonesia mencapai 540 km.
Sementara untuk 2019 dapat mencapai target 1.800 km.